Bergabung melalui sambungan telepon.
Mas Noval, selamat malam.
Ini akhirnya kita harus merujuk pada kasus.
Kematian Suli kemarin.
Selama ini mungkin kita berpikir artinya begini.
Terkenal, kaya, dikenal banyak.
Orang semuanya ada.
Tampil setiap hari, bahkan mungkin.
Setiap jam beritanya selalu jadi headline.
Atau mengisi media sosial.
Pemberitaan segala macam. Itu kan artinya.
Keuntungan gitu. Tapi kita melihat.
Artinya orang-orang ini walaupun
Tidak semuanya berujung dengan.
Depresi, kemudian bunuh diri.
Apa sih yang Anda lihat?
Atas masalah ini?
Itu sangat subjektif sebenarnya sih. Kalau kita
Melihat apa yang dia dapatkan.
Itu dari perspektif kita.
Bisa jadi kalau misalnya kita merasa.
Tidak nyaman dengan kehidupan kita sendiri.
Saat ini ada orang lain yang menganggap.
Kenapa sih lu bisa kayak gitu? Lu kan punya.
Segalanya dan sejenisnya itu.
Pandangannya membuat orang jadi depresi.
Apa yang membuat mereka jadi ngerasa nggak enak.
Dengan hidupnya sendiri itu sangat sangat subjektif sebenarnya.
Oke, jadi artinya.
Apa ya, compliment dari
Orang-orang, oh kan enak gitu kan, cantik.
Kan banyak duit.
Kan terkenal itu justru kadang-kadang.
Bisa menjadi beban.
Untuk si orang yang.
Dimaksudkan seperti itu ya Mas Noval ya?
Bisa jadi. Di sisi lain kan.
Di susu ini ya dari sisi bintang-bintang.
K-pop seperti itu. Di sisi
Akademisi lain ada yang dibilang.
Kamu tuh pinter banget, luar biasa pinter kamu seperti itu.
Dia ngerasa nggak pantas dengan ucapan seperti itu.
Atau dia ngerasa kurang dengan apa yang dilakukan.
Dia juga merasa.
Tidak seharusnya saya menerima pujian ini.
Harusnya saya nggak hidup atau sebenarnya panjang.
Kita melihat beberapa kasus selebritas.
Dunia yang depresi.
Mengalami masalah kecanduan.
Berujung pada bunuh diri.
Tidak hanya Suli, sebelumnya juga ada.
Mereka ada di.
Rentang atau jenjang usia.
Yang hampir sama, sekitar 20.
Tidak terlalu muda.
Cukup matang juga mungkin. Anda melihat.
Apa sih yang terjadi artinya di rentang
Usia ini apakah memang
Mencari jati diri kah atau masalah lain?
Kalau dari segi perkembangannya.
Bisa kita lihat di sini sebenarnya ya.
Isu utama orang pada usia ini adalah.
Independensi. Jadi saat
Di mana ketika dia lepas dari.
Bimbingan orang tua atau pengasuhnya.
Kemudian dia mulai menjalani.
Hidup dengan kemandiriannya.
Sendiri. Di bagian ini ketika
Dia menemukan pola yang tepat.
Dia akan menjalannya dengan.
Normal atau wajar-wajar saja.
Ketika dia di sini mengalami banyak benturan.
Kenapa cara yang saya lakukan.
Tidak betul. Kenapa didikan
Orang tua saya selama ini kok nggak berlaku.
Seperti bagaimana harusnya.
Di muka publik saat ini.
Dan ternyata prediktor yang terkuat.
Yang saya temukan di beberapa jurnal.
Yang paling banyak dikutip belakangan ini.
Penyebab depresi dan bunuh diri.
Terbesar itu adalah.
Mereka yang tidak punya skill set.
Yang pas untuk menjadi.
Orang yang mandiri karena ada kesalahan dalam.
Kehidupan di masa.
Oke, ini saya jadi ingat karena barusan ada.
Ada apa Instagram dari.
Suli salah satunya. Kita lihat postingannya.
Kalau saya sih.
Ngelihatnya wah enak banget ya belanja.
Kemudian disorot kamera ke mana mana.
Terus habis itu bisa belanja ini.
Pergi jalan-jalan ke luar negeri ke mana-mana gitu.
Artinya itu apa yang coba
Dibangun, artinya apa yang coba dibangun.
Oleh mereka mungkin orang-orang.
Yang seperti ini artinya apa yang
Itu tidak sebenarnya tidak sesuai.
Dengan hatinya, dengan apa yang dia mau.
Oh, susah itu.
Bahkan untuk orang bukan yang.
Public figure sekalipun.
Kita tidak seutuhnya menjadi diri sendiri.
Di media sosial. Apalagi kalau.
Profil kita nggak di private ya.
Kalau benar-benar untuk publik.
Itu adalah sesuatu yang ingin kita hadirkan.
Tunjukkan ke orang lain.
Bukan sesuatu yang benar-benar diri kita di situ.
Jadi agak sulit kalau mau melihat.
Dalamnya orang seperti apakah.
Hanya dari profil media sosialnya saja.
Sama halnya kayak Jonghyun juga itu kan.
Beberapa waktu yang lalu.
Nggak sejenis itu.
Gak ada yang menduga dia mengalami sesuatu yang berbeda.
Dari apa yang dia biasa bagikan di media sosial.
Oke, depresi selama ini masih menjadi.
Isu atau pemicu utama dari
Bunuh diri Mas Noval ya.
Oke, tidak hanya terjadi pada
Artinya mereka yang bekerja di dunia hiburan.
Ini bisa terjadi pada siapa saja.
Di lini pekerjaan apa

Anda lihat artinya gini.
Kalau mungkin orang sudah menuju masa-masa yang tertekan.
Atau sedang dalam kondisi yang tertekan.
Apa yang harus dia lakukan?
Yang dia harus lakukan sebenarnya.
Sebelumnya saya mau memandang dari sudut pandang lain dulu ya.
Kalau kita berkutat di depresi saja.
Itu kayaknya kita nggak bakal nemu jawaban langsungnya.
Saya ingin menyinggung dari segi sosialnya yaitu.
Adanya pandangan hidup anomi.
Kalau di bahasa Inggris itu maksudnya.

keadaan dimana kita merasa tidak ada keadaan yang baik
Ada standar yang bisa kita pegang dalam hidup ini.
Misalnya ini standar untuk menjadi bahagia.
Standar untuk tidak merasa kesepian.
Standar untuk merasakan apa ya, percikan-percikan kesenangan sedikit lah gitu.
Kalau kita nggak bisa menemukan standar ini.
Dari mana pun, dari moral, dari agama, dari mana.
Itu agak sulit kita untuk bisa keluar dari jurang gelap.
Keinginan untuk bunuh diri itu.
Dan rasanya kayak.
Menjadi tiada itu lebih baik daripada.
Terus menjalani hidup yang nggak jelas.
Jadi bukan hanya sekedar dari depresinya saja.
Tapi biasanya orang di usia ini.
Isunya tuh anomi ini.
Ketidakjelasan standar hidup.
Atau standar bagaimana masyarakat seharusnya berlaku.
Ketidakjelasan standar hidup tadi ya yang Anda lihat.
Baik, Mas Ova, terima kasih, waktu kita sangat terbatas.
Terima kasih sekali lagi sudah berbincang dengan kami.